Saat ini saya berada di Taman Hutan Raya Juanda.
Taman hutan raya pertama yang ada di Indonesia yang didirikan sejak tahun 19.
Luasnya 529 hektar atau hampir setara dengan dua kali kompleks Gelora Bung Karno di Jakarta.
Di sini terdapat banyak pohon langka yang akan kita lihat bersama.
Pada awalnya sebanyak 2.500 pohon dengan 112 spesies ditanam di Tahura Djuanda.
Tapi kini diperkirakan keragaman flora di Tahura Juanda sudah mencapai 200 spesies.
Sebagian pepohonan ada yang berasal dari benua Afrika dan Amerika.
Namun jenis yang paling banyak berasal dari dalam negeri.
Di antaranya seperti pohon kemenyan dari Pulau Jawa, pohon kolentang dari Pulau Sulawesi,
Dan pohon sentang atau surian bawang yang banyak ditemukan di Pulau Sumatera.
Dari semua koleksi itu, Tahura Juanda memiliki paling tidak 20 jenis pohon langka.
Salah satu pohon langka yang ada di Tahura Juanda adalah Ki Tembaga.
Pohon yang memiliki nama latin Syzygium antisepticum ini merupakan koleksi Taura Juanda sejak tahun 2019 lalu.
Sehingga ukurannya masih kecil.
Ini pohon khas pegunungan Jawa.
Jadi pohon ini sekarang populasinya.
Sangat sedikit ini.
Di beberapa pegunungan di Bandung Raya pun hanya tinggal.
Boleh bisa dihitung jari lah.
Nah, ini struktur kayunya sangat bagus sekali.
Ini mempunyai tingkat kekerasan nomor 1.
Terus warna dari Ki Tembaga ini sangat khas.
Jadi pohonnya ini mempunyai warna kayak tembaga gitu.
Tembaga ke merah-merahan ini kalau di hutan alami atau di hutan primer.
Pohon langka lainnya adalah pohon kisere atau Cinnamomum parthenoxylon.
Mulai ditanam sejak tahun 1965, pohon ini menjulang hingga mencapai 45 meter.
Pohon ini langka karena banyak ditebang untuk dimanfaatkan sebagai beragam obat herbal.
Mulai dari akarnya untuk penghangat badan, hingga penyulingan bagian pohon kisereh untuk pembuatan minyak atsiri.
Yaitu jenis minyak yang biasa digunakan untuk melegakan pernafasan.
Karena itu juga jika ditebang wangi pohon kisereh itu bisa mencapai radius 500 meter.
Dengan mengenali jenis dan keunikan pohon, maka pohon-pohon yang langka bisa lebih terlindungi.
Oleh karena itu, papan nama pohon saja tidak cukup bagi pengunjung untuk mendapatkan informasi.
Tadi sih sempat baca di situ apa ya tadi? Ada kemenyan atau apa gitu ya.
Terus tadi di sana ada, agak lupa sih, tadi sih ada beberapa yang di sana.
Dia hampir di setiap lokasi dia ada pelang namanya sih sebenarnya.
Jadi kita bisa tahu nanti di situ namanya.
Kalau pohonnya kayaknya mungkin bisa puluhan bahkan ratusan ya.
Kalau nama-nama pohonnya juga saya juga nggak terlalu ingat sih.
Ada pelang-pelangnya juga sih di setiap lokasinya.
Sebagai bentuk pelestarian pepohonan,
Pihak pengelola Tahura Juanda juga melakukan budidaya tanaman.
Hingga 20 ribu bibit pohon di area seluas 1 hektar.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.